Kalau punya kebiasaan jajan itu nomor satu memang harus dari diri sendiri motivasinya dulu gitu.
Jadi makan sarapan dicukupi, kemudian siang dicukupi, kemudian makan sore atau malamnya dicukupi.
Artinya kalau udah cukup, harusnya rasa lapar itu tidak muncul gitu.
Dan sehingga mengurangi frekuensi kita untuk jajan.
Yang kedua, kalaupun memang ada rasa buat jajan atau nyemil, memang harus pilih yang lebih sehat apa dong.
Jadi pilihnya jajanannya adalah buah potong, udah cukup deh buah potong.
Kalau yang muda-muda bisa masak itu lebih hebat lagi.
Jadi kita bisa beli yang terjangkau dari ikan, ikan-ikan nggak usah yang mahal-mahal, nggak usah yang salmon, nggak usah tuna, nggak perlu.
Tongkol boleh, tenggiri boleh, nanti bisa di sop, kemudian nanti dipanggang gitu.
Itu yang bisa masak sendiri nih ya.
Kemudian tahu tempe boleh ya diungkep, nggak usah digoreng lagi.
Nggak jajan, nggak beli.
Di luar itu lebih murah, terjangkau.
Kemudian sayur mayurnya juga jangan lupa.
Buah-buahan yang gampang aja di tukang sayur, nggak perlu yang mahal-mahal di supermarket, nggak perlu yang impor-impor, jeruk boleh.